Ini Oma beliin jus buah khusus buat kamu.
Bagus untuk kesehatan kamu ini.
Abi jadi anak manja banget sih.
Aku aja nggak pernah digituin sama Oma.
Saya pasti jagain anak-anak, Pak. Kan saya juga udah sayang sama anak-anak. Aku harap kamu akan baik.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif atau berada.
Kurang ajar Bang John.
Habis terima uang dia ngilang gitu aja.
Terus siapa yang bantu aku menyingkirkan si Dewi dan Abi dari sini?
Semua semakin kacau.
Lama-lama aku dan Cherry yang tersingkir beneran.
Jadi beneran tante bakal tinggal di sini.
Tante akan di sini nemenin Abi.
Yes, Abi seneng banget, Tante.
Tante juga seneng banget.
Seneng banget bisa bareng.
Air mata bahagia namanya.
Mama gak buru-buru karena ambil keputusan itu.
Mama udah yakin sama keputusan Mama.
Aku takut loh, Ma.
Kamu pikir mama bodoh atau gimana?
Ya jelas mama udah punya rencana dong.
Kalau sampai Dewi berani melakukan itu.
Kamu jangan terlalu kelihatan gitu dong.
Kalau kamu itu merasa terancam dengan adanya Dewi di sini.
Aku tuh sedih, mah.
Kalau mama lebih percaya sama Dewi dibandingkan aku anak kandung mama sendiri.
Udah keluar sana kamu.
Mama capek dengerin kamu.
Makan yang banyak ya.
Biar cepet sembuh.
Udah semua kan?
Tante masih ada yang harus dikerjain dulu di dapur.
Ya, Abi makan duluan.
Tante jangan pergi.
Tante kan gak pergi.
Itu cuma di dapur aja, deket banget jaraknya sama Abi.
Dia masih banyak kerjaan.
Udah, Bu, gak usah repot-repot.
Biar Bibi yang ngerjain nanti.
Ada apa, Bi?
Kita dikasih seragam, Bu.
Ini satu buat ibu.
Satu buat bibi.
Kok jadi begini ya, Bu?
Dulu Bu Dewi itu majikan saya.
Ibu baik banget sama saya.
Tapi sekarang kok malah jadi begini.
Gak apa-apa sih.
Ini buat saya ya.
Bibi gak usah gak enakan.
Saya jalanin semuanya ikhlas.
Sekarang kita sama-sama kerja di sini.
Dewi, aku lupa cerita.
Anterin Dewi ke rumahnya Tante.
Retno dan aku juga berhasil membujuk Tante.
Berarti Dewi udah mengumpul sama Abi lagi ya?
Aku seneng deh.
Bisa membaik kayak sekarang.
Abi dan juga Dewi.
Ayo kita makan.
Aku udah kelaparan.
Ini Oma beliin jus buah khusus.
Bagus untuk kesehatan kamu ini.
Anak manja banget sih.
Aku aja nggak pernah digituin sama Oma.
Abi kapan bisa jalan?
Abi nggak bisa jalan selamanya ya, Ma?
Mama boleh nggak adil.
Karena lebih sayang sama.
Tapi Mama jangan pernah memperlakukan Cherry.
Apalagi demi membela.
Anak yang gak jelas asal usulnya kayak dia.
Yes.
dengar raget ya
Mau sarapan apa? Roti?
Itu ruang tengah udah dipel atau belum?
Ya Tuhan, Bu, Bibi lupa.
Yaudah biar saya aja yang ngepel.
Nanti kalau Bu Retno tahu dia pasti bisa marah-marah.
Makasih ya, Bu.
Mainannya jangan diberantakin gini dong, Nak.
Kamu sengaja celakakan anakku.
Keterlaluan kamu ya.
Ya.
gak perlu lakukan
Pagi-pagi udah ribut.
Orang yang Mama pilih untuk mengasuh Cherry malah celakakan Cherry.
Ini bisa terjadi loh sama Abi juga.
Sampai jumpa lagi.
ini bisa terjadi loh sama abi juga